Kunjungan Jokowi ke Kenya diketahui menjadi kunjungan pertama di Afrika.
Presiden Jokowi bertemu dengan Presiden Republik Kenya, William Ruto.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kita langsung saja tergabung dengan
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.
Selamat siang Revo, apa kegiatan Presiden kemarin di Tanzania?
Dan hari ini apa saja agenda Presiden di Mozambik?
Ya, Maggie, Presiden Joko Widodo kemarin berada di Tanzania untuk melakukan kunjungan kenegaraan.
Serta melakukan sejumlah pertemuan bilateral dengan Presiden Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Dalam pertemuan bilateral tersebut ada sejumlah kesepakatan kerjasama.
Yang akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia dengan pemerintah Tanzania.
Salah satunya adalah.
Investasi Indonesia di Tanzania di blok migas di Tanzania.
Yang akan dilakukan oleh Pertamina di sana.
Selain investasi Pertamina di Tanzania, sejumlah kerjasama di bidang farmasi.
Juga disepakati antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Tanzania.
Demikian juga ada beberapa hal terkait dengan pertanian yang akan di.
Yang akan dikerjasamakan antara Indonesia dengan
Tanzania.
Setelah melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden Samia Suluhu Hasan.
Selasa sore kemarin, Presiden langsung bertolak ke Mozambik.
Tiba di Mozambik, Presiden disambut secara kenegaraan dan rencananya hari ini.
Presiden Joko Widodo akan melakukan sejumlah pertemuan bilateral dengan pemerintah Mozambik.
Perjalanan dinas kunjungan kenegaraan Presiden Joko Widodo ke sejumlah negara di Afrika ini.
Memang merupakan salah satu yang disebut sebut sebagai historical moment.
Karena setelah puluhan tahun Presiden Indonesia berkunjung ke Kenya.
Dan melakukan sejumlah rangkaian perjalanan ke Tanzania, Mozambik, dan Afrika Selatan.
Setelah melakukan pertemuan bilateral di Mozambik, rencananya sore nanti Presiden akan bertolak.
Ke Johannesburg, Afrika Selatan untuk kemudian mengikuti KTT BRICS.
BRICS ini sendiri merupakan organisasi gabungan dari negara-negara besar di dunia.
Yaitu Brazil, Rusia, India, China, dan Afrika Selatan.
Di mana negara-negara tersebut populasinya kalau di total bisa mencapai hampir separuh dari populasi dunia.
Dan Presiden Joko Widodo akan datang ke KTT Summit, BRICS Summit di Johannesburg, Afrika Selatan ini.
Untuk melakukan penjajakan penjajakan kerjasama.
Dengan negara-negara BRICS. Maggie.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan kunjungan kenegaraan Jokowi ke Afrika.
Terima kasih Revolusi Riza atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.